Ya, untuk membahas polemik perpanjangan izin FPI yang juga didorong oleh Menteri Agama.
Yang kemudian menjadi polemik termasuk di sosial media.
Bahkan ada tagar yang trending sampai dengan sore tadi ya.
Ada tagarnya Jokowi takut FPI yang diduga kabarnya Jokowi mendukung.
Untuk perpanjangan izin Ormas FPI ini.
Nah, seperti apa baiknya masyarakat untuk menanggapi hal ini?
Bergabung bersama kami ada Syafiq Hashim, Wakil Ketua Lembaga Perguruan Tinggi Nahdlatul Ulama.
Mas Syafiq, assalamualaikum, selamat malam.
Waalaikumsalam, selamat malam.
Oke, Mas Syafiq, kalau kita melihat polemik yang terjadi saat ini.
Kayaknya hubungan Menak sama FPI ini kayak apa ya?
Pasang surut begitu, love hate relationship gitu ya kalau kita lihat sejarahnya.
Nah, kalau Mas Syafiq melihatnya ini ada tanda apakah dari dorongan Menak?
Untuk ikut membantu perpanjangan izin FPI.
Karena kalau kita membicarakan soal administrasi, soal perpanjangan izin.
Ini kan ranahnya Kemendagri begitu.
Dan yang lebih penting adalah soal konsistensi pemerintah.
Karena di hari pertama pelantikan kabinet, Presiden Jokowi menyatakan bahwa.
Mereka memprioritaskan penanganan persoalan radikalisme dan juga intoleransi.
Dan kalau dalam konteks ini masyarakat akan bertanya.
Seberapa jauh konsistensi Jokowi dalam.
Melaksanakan program ini yang berkaitan dengan perpanjangan izin dari FPI itu sendiri.
Sebagian kalangan menganggap bahwa perpanjangan izin yang di endorse oleh Menteri Agama.
Dianggap sebagai upaya untuk kompromi.
Kompromi dari pihak pemerintah ya untuk penanggulangan atau.
Urusan masalah radikalisme itu sendiri, pemerintah mungkin memiliki pandangan lain.
Terhadap kiprah FPI dan mungkin pemerintah mendapatkan komitmen baru dari FPI.
Bahwa mereka mungkin akan melakukan perubahan perubahan dasar sesuai dengan yang diminta oleh pihak pemerintah.
Namun pengalaman yang selama ini terjadi bahwa sering kali komitmen yang dicapai.
antara pemerintah dan pemerintah itu tidak berkaitan dengan perubahan perubahan dasar
Dan organisasi seperti FPI ini tidak berjalan sesuai dengan komitmen itu sendiri.
Nanti di tengah jalan akan terjadi deviasi-deviasi dan di tengah jalan nanti akan terjadi.
Semacam pelanggaran terhadap komitmen itu.
Jadi wajar apabila ada tagar bahwa Jokowi takut pada FPI.
Itu sangat wajar sekali.
Masyarakat menilai sejauh mana konsistensi.
Pemerintah dalam upaya penanggulangan radikalisme itu sendiri.
Sementara sebagian kalangan menganggap bahwa radikalisme itu muncul karena sikap sikap intoleransi.
Dan sebagian kalangan menganggap bahwa FPI itu dianggap sebagai organisasi yang intoleran.
Kalau tadi Mas Syafiq menyebutkan rasanya komitmen baru ini wajib wajib diwaspadai oleh sejumlah pihak.
Begitu melihat FPI selama ini.
Cukup melekat, bisa dianggap melekat dengan kata intoleransi yang narasi yang dibesar besarkan oleh kabinet baru ini.
Nah, memang kalau dari Mas Syafiq sendiri melihat FPI selama ini.
Mungkin nggak dengan narasi besar yang dibuat oleh Presiden Jokowi saat ini adalah deradikalisasi.
Kemudian juga intoleransi yang harus dihapuskan.
Bisa berubah tidak?
Ya bisa saja.
Semua orang bisa berubah.
Organisasi juga bisa berubah.
Tergantung situasi politik.
Terus situasi sosialnya.
Tapi yang kita harus lihat adalah sejarah selama ini bilang apa.
Sejarah selama ini mengatakan apa?
Dan merekam tindakan tindakan yang dilakukan oleh FPI itu seperti apa.
Jadi kita belajar dari sejarah.
Tapi saya juga tidak mau mengatakan bahwa sebuah organisasi akan seperti itu terus menerus.
Pasti bisa berubah.
Yang harus kita lihat adalah sejauh mana perubahan itu nanti akan terjadi.
Kita tidak bisa taken for granted kepada konsensus yang sudah dicapai misalnya antara Menteri Agama dan pihak FPI.
Kalau dari susunan-susunan pimpinan FPI kita tahu, Mas Syafiq.
Mungkin nggak sih ini perpanjangan izin FPI nantinya akan berbenturan dengan apa namanya?
Hubungan pemerintah Indonesia dan juga pimpinan FPI kita tahu?
Kalau saya, perspektif saya ya.
Urusan perpanjangan izin dari FPI itu dikembalikan saja kepada syarat formal dari pemerintah itu sendiri.
Baik syarat formal soal perkumpulan asosiasi maupun syarat-syarat yang mengikat lainnya.
Tentang ormas itu yang tidak boleh memperjuangkan khilafah dan sebagainya.
Itu saja dipenuhi secara formal. Jangan.
Jangan main politik dulu pemerintah ini menurut saya.
Jadi dilihat saja syarat formalnya.
Apakah misalnya di dalam struktur FPI itu ada elemen elemen yang memang memiliki pertentangan dengan syarat formal yang diberikan oleh pemerintah.
Dan FPI diminta untuk mengubah.
Fpi diminta untuk mengubah supaya memenuhi syarat pemerintah itu.
Memang perubahan yang didasarkan kepada kepentingan politik juga akan terjadi kerawanan nanti.
Pada saat izin itu sudah dikeluarkan.
Itu yang harus kita waspadai dan harus kita lihat bersama di masa masa yang akan datang.
Nah, dengan gembar-gembor adanya perpanjangan izin FPI ini yang kemudian didorong.

Kan harusnya masyarakat bisa tahu visi misinya memang sudah anti khilafah atau belum begitu.
Nah kan belum ada visi misi ini yang bisa dipublikasikan kepada masyarakat.
Harus seperti apa masyarakat dan nantinya akan seperti apa ke depannya?
Ya, kalau mau transparan pemerintah harus mengatakan itu kepada pemerintah.
Misalnya dalam hal ini Kementerian Dalam Negeri harus mempublikan bahwa memang pemerintah.
Memang FPI sudah memenuhi persyaratan.
Persyaratan formal organisasi yang ditentukan oleh pemerintah.
Kalau belum terpenuhi ya katakan belum terpenuhi.
Agar perpanjangan FPI ini terselamatkan dari asumsi dan anggapan bahwa pemerintah melakukan politisasi.
Yang kasihan kan FPI juga nanti.
Mereka ingin benar-benar berubah.
Tapi kemudian ada anggapan dari masyarakat bahwa.
Sebetulnya ini hanya strategi.
Saja.
Padahal mereka ingin melakukan perubahan terhadap organisasi itu sendiri.
Di sini pihak pemerintah, terutama Kementerian Dalam Negeri dan juga Kementerian Agama sebagai lembaga pemerintah yang memberikan rekomendasi karena ini berkaitan dengan agama.
Juga harus menyatakan hal itu secara publik gitu, transparan supaya masyarakat itu tidak sakwasangka.
Dan tidak pro kontra dalam menanggapi persoalan ini.
Mas Syafiq, singkat saja, kalau dengan masyarakat yang sudah mungkin tanda kutip sudah terlanjur kecewa begitu dengan adanya dorongan dari Menak ini untuk perpanjangan izin FPI.
Bagaimana seharusnya menyikapinya jika nantinya izin FPI benar diperpanjang?
Ya, kita harus kembali kepada aturan formal tadi.
Kita tidak bisa misalnya mengatakan bahwa.
Ini karena persoalan ini dan itu, persoalan politik dan sebagainya, lalu FPI diberi perpanjangan dan sebagainya, tidak.
Tapi harus kita kembalikan kepada kalau memang sudah terpenuhi ya kalau pemerintah memberikan izin ya kita harus menerimanya.
Karena itu syarat organisasi seperti itu.
Tapi meskipun demikian, masyarakat juga boleh mengkritik, boleh terus memberikan masukan kepada pemerintah.
Misalnya, wah pemerintah berarti memang selama ini tidak serius dan inconsistent menanggulangi masalah radikalisme itu.
Oke, artinya semuanya harus bisa berkoordinasi dengan baik untuk sama-sama mengawasi begitu ya, apa yang dilakukan oleh ormas-ormas, tidak hanya FPI tapi juga ormas-ormas lainnya di Indonesia.
Mas Syafiq Hashim, terima kasih banyak sudah.
Persoalan ini tidak hanya menyangkut pada FPI, tapi juga nanti akan menyangkut kepada organisasi-organisasi lain.
Yang selama ini memiliki visi dan misi seperti FPI.
Baik, terima kasih banyak Mas Syafiq Hasyim sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.